Bilangnya lo mau pulang, ataunya mampir sini. Ada perlu dulu, Bang, bentar. Alasan aja lo, gue tahu lo.
Ngapain? Kalau Bang Ojak tahu, kenapa nanya? Ada Yang enak itu mahal. Iya Pur, emang kamu punya uangnya? Jangan-jangan.
Nanti malah Neng Tika yang bayarin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf ya Mbak, Surti terlambat. Gak apa-apa Mbak Surti, ini juga baru mulai kok.
Emak ke mana, Mbak?
Lagi ada takziah di RW sebelah.
Oh iya, anu, Mbak.
Tadi Surti lihat Bang Ojak lagi ngobrol berduaan sama Mbak Tika di rumahnya Mbak Laras.
Mbak Tika, sepupunya Mbak Laras, yang tinggal sementara di kontrakannya Babe.
Orangnya, Mbak, cuantik banget, Mbak.
Terus? Kayaknya tadi Bang Ojak abis nganterin Mbak Tika ke dokter gitu, Mbak.
Kamu kan datangnya belakangan.
Harusnya ojak dulu atuh yang narik, atau enggak saya.
Etis, lu nggak denger dia bilang.
Mas Pur, anterin pulang yuk.
Di kamar, Mak.
Tati.
Lo kenapa sih cemberut begitu?
Tadi Mbak Yanti katanya habis ngeliat Bang Ojak boncengin Tika.
Terus Mbak Surti juga katanya ngeliat Bang Ojak di depan rumahnya Laras.
Ntar dulu, ntar dulu, ntar dulu.
Ini dari tadi ngomongin si Tika, Tika itu siapa?
Mak kagak kenal.
Tati juga gak kenal, Mak.
Mbak, kalau tempat yang nyaman, enak, murah, asik buat buka bersama di mana ya?
Coba aja Mas Pur lihat di internet, banyak kok.
Habis beli kerudung bordiran, Bang.
Mau tahu aja.
Iya, Tis, baterainya habis, malam lupa gua cas.
Anterin gue ke dalam dong.
Ciputat? Mau ngapain?
Anterin kue ke rumah temennya Nyak.
Mau ke rumahnya Mpok Emput ya, Bang?
Eh, lo diam aja.
Lu lihat orang yang pakai sepedanya Pak Odi kagak?
Podi, Podi mana?
Odi yang mana?
Nih Pak Odi.
Ulu ulu saya empok Pak Odi.
Oh, itu Pak Odi.
Emang sepedanya Podi kayak apa?
Katanya mampir sini.
Ada perlu dulu, Bang, bentar.
Sana aja lo, gue tau lo mau ngapain.
Kalau Bang Ojak tahu, kenapa nanya?
Alamat emput kagak ketemu.
Mungkin jatuh waktu gua lagi main catur di pos ronda.
Sekarang kita balik lagi.
Gua kagak jadi ke Ciputat.
Bang Udin teh mau ke Blok M apa ke Ciputat?
Puter balik dulu ya, Bang. Berangkat.
Laras, aku ke minimarket dulu ya.
Jadi Kak Cimot beliin kerudung ini buat Laras.
Dalam rangka apa?
Dalam rangka Lebaran.
Kak Cimot, belinya pakai uang apa?
Pasti uang dari tabungan kursus mobil ya?
Maaf, Kak Cimot.
Laras gak bisa terima kerudung ini.
Laras lebih suka kalau Kak Cimot fokus.
Sama tabungan buat kursus mobil Kacimot.
Kayak rencana sebelumnya Kak Cimot.
Kalau kita di sini terus, sepeda saya.
Gak bakalan ketemu atuh.
Gue capek nih.
Lu sih. Kok gua?
Eh, Neng Tika.
Hehehe.
mau ke minimarket sebentar
Mau ke minimarket sebentar.
Ya, makasih ya, Kang.
Itu kakak sepupunya Laras kan?
Itu kakak sepupunya Laras.